Semua, Bu. Kok bisa begitu? Ya, kan kami belum digaji 2 bulan, Bu. Jadi... Ah, ya udah. Baik, Bu, permisi. Mati aku. Mana kas lagi kosong. Kok Alia nggak ikutan, Jul? Kamu

Udah dong, kenapa sih kamu tuh susah banget maafin Alia? Kan kasihan.
Kondisinya sekarang. Lagi pula apa yang terjadi

Julie, kamu itu yang terlalu gampang untuk
Maafin Alia. Dia itu pembunuh mama kamu.

Kamu, Vino, Pak Raki.
Aku nggak suka.
Lama-lama. Mil, aku tuh bukannya mau

Nggak akan mengembalikan.
Kita lebih berhati-hati. Jangan percaya dengan orang yang Gue ini orang jahat ya. Makanya nggak ada yang sayang sama aku. Nggak ada yang peduli sama aku. Alia, tunggu Al. Julie, udah deh, Julie, nggak usah ngejar dia.
bisa aja dia pura pura juli
Gila. Bisa aja dia pura-pura aja, Li, acting.
Juli, tunggu dulu, Juli.
Kamu emang mau jagain dia 24 jam sehari?
Oke, sekarang dia ini gila dan gak waras dan apa pun itu.
Tapi emang kamu bisa jamin kalau dia bakal kayak gitu terus?
Jangan berantem.
Kalian jangan berantem.
yaudah lah emil
Kita bahas ini besok aja ya.
Mendingan kamu siap-siap juga.
Susah banget sih ngejelasin si Juli ini.
Kamu kenapa kok panik gitu?
Coba Ibu lihat keluar.
Karyawan kita pada demo semua, Bu.
Kok bisa begitu?
Ya, kan kami belum digaji 2 bulan, Bu.
Baik, Bu, permisi.
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
masih ada yang nangis
Mati aku. Mana
masih ada yang nangis
Tenang, tenang semuanya, tenang.
Sebentar lagi anak kita akan menikah.
Dengan jodoh yang kita inginkan.
Dan dia cintai.
Semuanya terasa sempurna.
Kekurangannya hanya cuma satu.
Ibu nggak ada di sini.
Aku
Ngapain kamu di situ?
Kamu yang sudah bunuh istri saya.
Kalau bukan karena Juli.
Aku sayang sama
Aku
Aku sih tadi bilang sama mereka.
Kalau kita akan bayar gaji mereka dalam 2 sampai 3 hari ke depan, Kak.
Kamu udah gila ya, Mil?
Bayar gaji mereka pakai apa?
Kamu kan tahu.
Keuangan fashionista tuh lagi kacau balau.
Emang nggak ada uang sama sekali?
Dika.
gini kak aku tau
Gini, Kak, aku tahu.
gini kak aku tau
gini kak aku tau
Mau, kakak harus merelakan apartemen kakak untuk dijual.
Ibu tahu nggak?
Aku tuh kesepian banget gak ada ibu.
Ibu ke mana sih?
Kok nggak balik-balik?
Ya Allah, kasihan dia.
Ibu kok tega banget sih.
Kayak gini.
Aku kangen banget sama ibu.
Ibu ingat nggak?
Dulu ibu tuh suka banget sama rambut.
Tadinya pas aku mau potong rambut pendek.
Kunci ya.
Aku panjangin aja.
Sekarang ibu suka nggak sama rambut aku?
Put, lihat sekarang udah ada Bapak. Aku senang banget sekarang Bapak kumpul sama kita.
Padahal ibu udah maafin aku, Pak.

dia pun masih pake akses

Aku

Aku
pak maafin aku pak
aku sedih banget